Ayah mendiang Brigadir Yosua Hutabarat Samuel Hutabarat mengaku
Sudah memprediksi vonis majelis hakim kepada terdakwa Richard Eliezer.
Hal ini disampaikannya usai sidang di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Rabu siang.
Samuel Hutabarat menilai jika dilihat dari vonis masing-masing terdakwa,
Mulai dari Ferdy Sambo hingga Richard Eliezer, majelis hakim.
Telah bersikap arif dalam menjatuhkan vonisnya.
Terkait vonis masing-masing terdakwa, Samuel mengaku prediksinya tidak meleset.
Saya sudah menduga ini. Dari ibarat tangga, dari atas turun ke bawah.
Semua yang saya prediksi tepat adanya.